Sejumlah pakar kegempaan menyebut gempa di Cianjur pada 21 November 2022 tidak memicu gempa yang terjadi di wilayah lain di Indonesia.
Salah satunya adalah venue cabang olahraga sepatu roda indoor.